Legenda wisata halal di dunia dari waktu ke waktu mungkin Anda sudah mafhum ya, adalah Malaysia misalnya.
Atau juga Turki yang menjadi destinasi banyak orang, utamanya Muslim di seluruh dunia.
Namun 2 tahun belakangan, 2015 dan 2016.
Tahukah Anda bahwa Indonesia mengambil alih dan kemudian bertengger sebagai negara yang semakin diakui di dunia.
Dalam beberapa kategori wisata halal.
Menarik ya, ada wisata halal ternyata.
Dan Indonesia memenangkan 12 penghargaan dari 16 kategori World Halal Tourism Awards 2016 di Abu Dhabi.
Dan kami akan membahas 7 di antaranya. Kalau lengkap nanti Anda bisa melihat di websitenya secara resmi.
Indonesia surga wisata halal. Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Kita lihat bersama ini adalah beberapa destinasi yang memang tampaknya menjadikan Indonesia surga untuk melancong.
Kita lihat juga bahwa Indonesia, wajar saja Indonesia karena mayoritas.
Kita musim.
Kita mulai dari posisi pertama, Garuda Indonesia yang tadi juga mendapatkan penghargaan sebagai the most loved airline.
Kali ini juga mendapatkan lagi ini dalam kategori World's Best Airline for Halal Travelers.
Jadi memang ini menjadi kategori yang menarik.
Karena ini merupakan hasil voting dari 1.800.000 orang dari 116 negara di seluruh dunia.
Dan nanti Anda juga bisa melihat lebih lengkap lagi di situs International Travel Week Abu Dhabi ataupun ITW Abu Dhabi.
Kita lihat bersama bahwa Garuda Indonesia ini menarik menjadi posisi pertama.
Mengapa Garuda Indonesia? Mungkin mereka punya beberapa kriteria.
Misalnya pramugari, pramugarinya kan sangat berpakaian khas Indonesia ya, sopan.
Itu mungkin bisa menjadi salah satu juga penilaian yang diukur oleh survei yang dilakukan oleh ITW Abu Dhabi ini.
Dan saingan Indonesia tidak main-main.
Kita lihat bahwa Indonesia berada pada posisi pertama itu mengalahkan Emirates.
Emirates ini terkenal ya, selalu berada pada posisi pertama.
Sebagai maskapai terbaik di beberapa survei lembaga survei dunia misalnya.
Tapi selain juga Emirates juga mengalahkan Turkish.
Turkish Airlines juga itu dilewati oleh Garuda Indonesia.
Juga ada yang juga bermain di dalam negeri, Anda tahu apa?
Air Asia juga lewat dan kemudian ada lagi Saudi Arabian Airlines.
Jadi Indonesia melalui Garuda Indonesia juga tampaknya menjadi pemenang.
Di antara polling ataupun juga survei yang dilakukan oleh ITW Abu Dhabi tersebut.
Jadi menarik sekali ya, Indonesia maskapai halal bagi traveler ataupun juga pelancong yang ingin halal.
Nuansanya halal ya pakai Garuda Indonesia.
Kira-kira seperti itu.
Dan kemudian kita bergeser ke selanjutnya, itu World's Best Airport for Halal Travelers.
Jadi untuk para wisatawan yang ingin sesuatu yang bernuansa halal misalnya, ada juga best airport.
Ini adalah bandara terbaik, adalah Sultan Iskandar Muda International Airport.
Beberapa waktu lalu mungkin kita mengenalnya dengan Bandara Blang Bintang misalnya ya.
Tapi sekarang sudah berganti nama Sultan Iskandar Muda International Airport.
Ataupun juga ada juga menyebutnya dengan Banda Aceh International Airport.
Dan itu di Aceh.
Dan ini tampaknya nanti akan berorientasi pada destinasi ya.
Wajar saja karena Aceh sendiri merupakan salah satu wilayah di Indonesia yang kerap disebut sebagai Serambi Mekah.
Ataupun hampir seluruhnya bahkan beragama Islam.
Dan mereka memiliki beberapa destinasi favorit, misalnya Masjid Baitur Rahman.
Anda kan juga tahu ya.
Kemudian sekarang pasca tsunami ada juga museum tsunami yang bisa mereka kunjungi.
Kemudian adalah kuliner-kuliner khas Aceh.
Dan Aceh sendiri kalau kita tarik ke belakang, mereka memiliki histori yang dekat dengan misalnya negara-negara Arab.
Karena negara-negara Arab kemudian juga ataupun juga ketika mereka berniaga Arab kemudian juga Gujarat.
Itu kerap ada di titik-titik ini.
Sehingga rasa makanan mereka itu memang terkesan lebih berani, banyak bumbu, mirip seperti yang dimiliki oleh misalnya India.
Di Timur Tengah.
Jadi hal tersebut nampaknya akan berorientasi ke destinasi nanti.
Karena untuk airportnya ataupun bandaranya juga masuk sebagai bandara terbaik di dunia untuk pelancong yang memiliki orientasi halal.
Ataupun dekat dengan umat Islam.
Lalu kita ke slide selanjutnya, ini adalah World Best Halal Beach Resort.
Jadi resor-resor untuk yang berdekatan dengan pantai pun ternyata Indonesia menyabetnya.
Sebagai produk ataupun juga produk wisata resor pantai terbaik untuk para pelancong halal tadi.
Yang pemenangnya adalah Novotel Lombok Resort and Villas.
Dan ini juga menarik ya, bahwa memang untuk informasi terakhir yang saya peroleh.
Bahwa nilai industri halal di Indonesia itu memang mengalami peningkatan yang signifikan.
Saja untuk penduduk muslim di dunia itu 6 miliar populasinya.
Jadi kalau Tiongkok ada 1,3 miliar, ini 1,6 miliar.
Dan Indonesia berpotensi leading.
Berpotensi untuk memimpin.
Kita punya banyak sekali titik-titik pusat-pusat yang bisa kita kembangkan.
Menjadi resor, menjadi tujuan-tujuan destinasi wisata.
Kemudian kalau kita bicara halal orientasinya, mostly populasi di Indonesia adalah muslim.
Maka sangat dekat, sangat mudah sebenarnya.
Kalau punya willingness.
Untuk memacu untuk tourism yang berkaitan dengan halal ini berkembang di Indonesia.
Ini juga masuk ke dalam luxury ya.
Jadi untuk hotel yang paling lux tapi juga memiliki kehangatan untuk menghabiskan waktu bersama keluarga.
Pemenangnya adalah The Trans Luxury Hotel Bandung.
Dan kita mendeklarasikan Trans Luxury memang di bawah juga CT Corp.
Yang sama juga seperti halnya dengan CNN Indonesia.
Tapi terlepas dari itu, penghargaan ini diperoleh sendiri oleh The Trans Luxury Hotel Bandung.
Dan mengapa ini menarik?
Karena industri yang berorientasi halal di dunia itu diproyeksi akan meningkat tajam.
Pada tahun ini misalnya ada 116 miliar nilai industrinya.
Pada tahun 2020 itu akan mengalami peningkatan yang sangat signifikan.
Itu mencapai 180 miliar.
Jadi Anda bayangkan banyak sekali sebenarnya ambisi-ambisi pemerintah yang memang masuk akal, realistis.
Namun hanya bagaimana caranya, instrumen apa yang akan digunakan.
Saya ingat dengan e-commerce misalnya.
Kita juga punya potensi pasar yang luar biasa.
Mungkin memimpin Asia Tenggara.
Begitu juga dengan ini.
Dengan potensi 180 miliar dolar Amerika, kita menguasai janganlah setengah ya.
Berapa angka yang bisa masuk ke penerimaan negara.
Berapa banyak turis yang bisa masuk.
Dan kita bisa menghitung satu turis habisin uang berapa di Indonesia.
Kemudian perputaran ekonomi akan berapa di Indonesia.
Target pemerintahan Jokowi kemudian yang menyebutkan Menteri Pariwisata harus bisa mendatangkan sekitar 20 juta turis ataupun wisatawan.
Itu sangat masuk akal.
Memang yang menjadi kendala adalah infrastruktur.
Instrumen apa yang akan digunakan.
Bagaimana cara memarketingkannya?
Sudahkah siap infrastruktur di titik-titik tersebut?
Tapi angka ini menurut saya.
Adalah satu hal yang menjadi acuan kita bersama.
Bukan tidak mungkin.
Tidak ada yang tidak.
Yang mustahil kalau memang kita sungguh sungguh untuk mengembangkannya.
Lalu selanjutnya adalah Sumatera Barat ya.
Ini Sumatera Barat.
Ini merupakan keluarga ataupun juga saudara kita yang ada di Sumatera.
Menjadi destinasi wisata the best one.
Ataupun juga yang terbaik untuk halal.
Jadi memang Sumatera Barat juga kan.

jadi mereka juga bisa menemukan halal
mereka tuh mayoritas ada agama islam
Kemudian mereka memiliki banyak hal.
Kreativitas mereka juga tinggi.
Baik dari culinary.
Kemudian juga kain itu loh.
Kain tuh mereka suka banyak.
Khas-khas kain-kain mereka ataupun juga mukena ya.
Yang mereka bisa.
mereka punya kreativitas kreativitas yang khas sekali
Mereka punya kreativitas-kreativitas yang khas sekali.
Sehingga destinasi terbaik turis adalah.

Katanya kayak gitu ya kalau misalnya Sumatera Barat. Jadi.
Beruntunglah Anda karena wilayah Anda.
Anda yang berasal dari Sumatera Barat.
Anda harus mempertahankan karena Anda merupakan salah satu.
Destinasi terbaik untuk wisata.

dan selanjutnya saya sudah menyinggung tadi sedikit
Sumatera Barat juga menjadi salah satu destinasi.
Untuk makanan halal terbaik di dunia.
Anda lihat ini ya, ini gambar apa?
Kalau saya sih tahu ini rendang ya.
Di banyak restoran Padang masih ada rendang yang khas gitu.
Rendang, kemudian gulai.
Ya, apalagi itu.
Ada tuh yang gulai tunjang.
Aduh, banyak banget deh pokoknya.
Saya punya banyak teman Sumatera Barat.
Saya sampai bilang kemungkinan betapa jeniusnya orang-orang Sumatera Barat itu.
Sehingga bisa mengolah apa pun menjadi enak.
Bahkan sampai makanan yang hanya sekedar telur saja.
Bisa diolah menjadi sangat sangat enak.
Seperti orang mungkin tidak punya ide untuk mengolahnya seperti apa.
Tapi seorang Sumatera Barat, orang Padang tahu aja caranya.
Dan enak banget gitu ya.
Makanya tidak heran di mana pun di seluruh penjuru dunia sampai ke Mekah.
Juga pun Anda bisa menemui restoran Padang.
Karena taste-nya itu loh yang khas.
Dan membuat mereka tidak heran.
Mereka memimpin sebagai destinasi kuliner terbaik halal di dunia.
Lalu kita ke sini, ini adalah destinasi budaya terbaik halal di dunia.
Aceh sendiri merupakan banyak sekali destinasi yang khas ya.
Kita tahu ada sebagai sebuah kerajaan.
Salah satu yang pertama di dunia.
Kita tahu ada Sultan Iskandar Muda.
Kemudian di sana kita temui juga ada Masjid Baitur Rahman.
Yang kita ketika tsunami menerjang.
Banda Aceh juga menjadi saksi.
Masih bisa kokoh.
Dan kemudian juga saya tadi sudah singgung sedikit.
Ada yang bisa dikunjungi yaitu misalnya Museum Tsunami.
Kemudian kita tahu juga mereka punya banyak khas sekali ya.
Mayoritas merupakan agama Islam.
Dan mereka menerapkan kehidupan masyarakat beragama Islam.
Di kota Banda Aceh.
Kemudian di beberapa di kota di Aceh ya.
Dan belakangan kita sangat berduka ketika gempa kembali mengguncang Pidijaya.
Dengan kekuatan 6,5.
Dan kita harusnya yakin.
Bahwa dengan penghargaan, dua penghargaan yang diperoleh oleh Aceh.
Harusnya Aceh bisa bangkit.
Karena ada potensi yang begitu besar.
Khususnya dari segi ekonomi yang bisa dikembangkan.
Dan pemerintah harus turut serta.
Untuk mengembangkan hal-hal tersebut.
Terlepas dari Aceh.
Indonesia sangat pantas menjadi surga.
Wisata halal di dunia.